Frit, sebenarnya financial performance, laba atau kinerja keuangan secara yang lebih luas.
Itu hanyalah validasi dari strategi yang tepat dengan eksekusi yang efektif.
Yang berdasarkan atau berakar pada purpose.
Jadi kalau 5 tahun ini, terutama bahkan pada masa pandemi.
Itu merupakan validasi bahwa strategi yang kita lakukan itu merupakan strategi yang tepat.
Dan memang kita berupaya untuk bisa mengimplementasikannya dengan sangat efektif.